Dan UNICEF menyebut ribuan anak di Ukraina berisiko tewas dalam konflik yang dimulai oleh Rusia pada Kamis pekan lalu.
Juru bicara UNICEF, James Elder, mengatakan anak-anak Ukraina akan menderita trauma akibat pertempuran itu.
Elder juga menyampaikan kekhawatirannya jika Rusia menggunakan taktik yang lebih menghancurkan untuk mencapai tujuan invasi mereka.
Dan menurut Badan Pengungsi PBB UNHCR, lebih dari 500 ribu orang telah menyelamatkan diri dari Ukraina.
Hal ini pun memicu krisis pengungsi ketika ribuan orang menunggu perjalanan untuk dapat menyeberang ke perbatasan Eropa.
Sementara PBB menyesalkan agresi Moskwa terhadap Ukraina dan menuntut pasukan Rusia untuk mundur serta berhenti berperang.
Majelis Umum PBB juga telah melakukan pemungutan suara untuk mengisolasi Rusia.
jika tidak masyarakat masyarakat akan menderita trauma akibat pertempuran itu
In this unless fighting ends. And right now we see
jadi itu adalah bagian dari hal ini kita akan melihat lebih banyak anak anak yang terpisah dari keluarga lebih banyak ayah yang menunggu anak anak di sekitar perbatasan eropa di polandia
Wish I had more numbers and we're seeking them, but we don't. But there are orphanages.

Many of those in these major cities, which
Are under bombardment right.